Kita ke informasi lain, Polda Jawa Timur telah melakukan upaya pencekalan terhadap musikus sekaligus politikus Partai Gerindra Ahmad Dhani sejak Jumat pekan lalu.
Surat pencekalan telah dilayangkan pihak kepolisian kepada kantor imigrasi agar Ahmad Dhani tak bisa berpergian ke luar negeri karena sedang menjalani proses hukum di Polda Jawa Timur.
Menurut Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung Mangera, surat pencekalan atas nama Ahmad Dhani sudah diserahkan ke kantor imigrasi.
Ahmad Dhani tidak bisa berpergian ke luar negeri karena sedang menjalani proses hukum di Mapolda Jawa Timur sebagai tersangka kasus pencemaran nama baik dan dugaan penipuan serta penggelapan proyek villa di Kota Batu.
Polda Jawa Timur juga mengingatkan Selasa esok adalah batas waktu pemanggilan pertama Ahmad Dhani untuk diperiksa sebagai saksi kasus dugaan penipuan dan penggelapan proyek villa di Kota Batu. Dari perkembangan kemajuan kasus.
Bahwa hari Selasa ini yang bersangkutan dipanggil di Polda Jawa Timur menyangkut tentang kasus penipuan dan penggelapan yang dilaporkan di Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Tetapi yang ingin saya sampaikan bahwa hari Jumat kemarin ya, di Direktorat Kriminal Khusus Polda Jawa Timur sudah melakukan pencekalan di imigrasi sehubungan dengan antisipatif yang akan kita lakukan dalam rangka pemeriksaan berikutnya.
selain itu pembespol transbarung mangera juga mengingatkan selasa esok adalah batas waktu pemanggilan penipuan dan penggelapan proyek vila di kota batu
Musisi sekaligus politikus Partai Gerindra Ahmad Dhani juga dibidik dalam kasus penipuan dan penggelapan dalam proyek villa di Kota Batu, Malang, Jawa Timur.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pencemaran nama baik oleh Polda Jawa Timur, Ahmad Dhani kembali harus berurusan dengan hukum.
Dhani diduga melakukan penipuan dan penggelapan terhadap seorang pengusaha bernama Jaini Ilyas.
Dalam kasus ini Ahmad Dhani mengajukan pinjaman modal.
Senilai 400 juta pada bulan Mei 2016 dan berjanji akan memberikan 5% keuntungan untuk pembangunan proyek Villa Singasari di Kota Batu.
Dhani berjanji untuk mengembalikan uang tersebut 30 hari setelah pencairan pinjaman.
Namun kenyataannya Ahmad Dhani hanya mengembalikan separuh dari pinjaman, yaitu senilai 200 juta rupiah.
Sampai kami somasi terakhir hingga kita laporkan yang bersangkutan ke Polda Jawa Timur.
Hingga saat ini tidak pernah ada komunikasi baik dari ADP secara langsung maupun kuasanya terhadap kami.
Jadi kalau yang bersangkutan bilang bahwa minggu kemarin akan melaksanakan kewajibannya kepada klien kami melalui Pak Edi Rumpoko, mantan Wali Kota Batu.
Penyidik Polda Jawa Timur sendiri mengaku telah memproses laporan terkait laporan penipuan dan penggelapan yang diduga dilakukan oleh Ahmad Dhani ini.
sementara untuk kami kami akan melakukan penyidik yang diperlukan
Pencemaran nama baik, Polda Jawa Timur telah memberikan batas waktu kepada Ahmad Dhani untuk hadir memenuhi panggilan pemeriksaan sebagai tersangka hingga tanggal 23 Oktober mendatang.
Jika kembali mangkir, Polda Jatim memiliki dua alternatif, mengirimkan surat pemanggilan kedua atau sekaligus melakukan penjemputan paksa terhadap yang bersangkutan jika dianggap tidak kooperatif atas pemanggilan penyidik.
Wahyu Pratama, Surabaya.